Sehari pasca Lebaran merupakan hari yang istimewa bagi para perempuan warga Sampang.
Iya, dalam sekali setahun para pria menggantikan pekerjaan rumah tangga yang biasa dilakukan oleh para perempuan.
Budaya ini dinamakan tradisi Jailanian.
Di mana mereka menjadi ratu sehari, duduk manis menunggu menu makanan yang disiapkan oleh para kaum pria.
Pemandangan berbeda nampak di sejumlah rumah warga Desa Rabasan,
Kecamatan Kedundung, Kabupaten Sampang, Madura.
Sejak pukul 7 pagi, para pria yang masih memiliki hubungan kekerabatan.
Harus menggantikan tugas para perempuan di dapur.
Mulai mempersiapkan alat masak memasak hingga menghidangkan hasil masakan di meja makan.
Meskipun sedikit kaku dengan pekerjaan ini.
Mereka tetap bersemangat untuk memberikan yang terbaik buat sang istri maupun anak gadis.
Perempuan mereka. Mulai masak jam 7. Masak apa aja, Pak? Masak palapa, Bumbu, Bumbu ya. Terus? Ayam, telur. Mulai motong ayam sampai ini laki-laki semua.
Menurut warga setempat, tradisi ini sudah berlangsung sejak turun-temurun sejak nenek moyang.
Tradisi yang dikenal masyarakat sebagai tradisi Jalanian ini.
Dijalankan oleh keluarga besar di saat berkumpul usai Lebaran.
Ini merupakan sebuah akumulasi.
Jadi inilah sebenarnya pekerjaan perempuan yang begitu berat.
Dari subuh sampai siang anak, persiapkan anak dan sebagainya.
Ini dicoba, kira-kira laki-laki mau, mampu ndak?
Mulai tadi pagi sampai sekarang Nana dan sebagainya.
Di momen istimewa ini, para perempuan hanya duduk manis dan beristirahat.
Sambil menunggu menu.
Makanan yang sudah disiapkan oleh pihak pria.
Namun sayangnya tinggal beberapa keluarga yang masih mempertahankan tradisi unik ini.
Padahal dengan tradisi ini, para pria bisa menunjukkan rasa menghargai.
Dan memuliakan pekerjaan rumah tangga para perempuan.
Kamaludin Harun, Sampang.